Festival Ekonomi Syariah atau FESyar 2018 telah sukses dilaksanakan.
Rangkaian kegiatan FESyar 2018 yang merupakan bagian dari penyelenggaraan Indonesia Syariah Economic Forum atau ISEF ini.
Telah diselenggarakan di tiga kota.
Sebagai bagian dari upaya Bank Indonesia mendukung pengembangan ekonomi dan keuangan syariah di Indonesia.
Rangkaian facial pertama kali diselenggarakan di Semarang pada tanggal 2 hingga 4 Mei 2018 sebagai tuan rumah regional Jawa.
Di Fesya Regional Jawa ini, pengembangan ekonomi pesantren, UMKM syariah, maupun industri halal.
Terus didorong menjadi suatu ekosistem yang utuh dalam lokal halal value chain dengan memanfaatkan kearifan lokal.
Selanjutnya, Fesia Regional Sumatera dilaksanakan pada tanggal 3 hingga 5 Agustus 2018 di Lampung.
Dibuka oleh Deputi Gubernur Rosmaya Hadi, Fesyar Lampung bertujuan mendorong regional Sumatera sebagai Islamic Economic Hub.
Untuk mendukung pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
Sementara Fesyar Balikpapan yang berlangsung pada tanggal 3 hingga 5 November mewakili regional kawasan timur Indonesia.
Fesyar Balikpapan yang menjadi Fesyar penutup dari rangkaian Fesyar 2018.
Bertujuan memperkuat ekonomi dan keuangan syariah melalui pengembangan regional halal value chain.
Yang meliputi pengembangan ekosistem usaha syariah dari hulu ke hilir.
Semua kegiatan ini kita mengarah kepada kegiatan ISEF yang akan dilakukan di bulan Desember 2018.
Ini merupakan suatu kesatuan. Jadi dulu ada di Jawa, Sumatera, sekarang di
KTI. Dihadiri oleh
Para pelaku ekonomi, akademisi, perwakilan pesantren, lembaga keuangan dan perbankan.
Serta pemerintah dan otoritas terkait, FESyar 2018 terbagi atas dua agenda utama.
Yaitu Syariah Economic Forum dan Syariah Economic Fair.
Sebagai bagian dari sarana menampilkan dan mempromosikan produk maupun kegiatan terkait ekonomi syariah di seluruh wilayah Indonesia.
Syariah Economic Forum terdiri dari forum ilmiah yang meliputi seminar, forum diskusi,
Business matching hingga BI mengajar dan penyerahan bantuan dari program sosial Bank Indonesia.
Saya sangat senang sekali ya, Mbak ya. Yang pertama ini, seminar ini membuka wawasan kita.
Memberikan pengetahuan kepada kita sebetulnya bahwa kita ini dapat berusaha lebih baik lagi untuk pembinaan.
Jadi saya bisa menerapkan apa-apa yang saya dapatkan dari seminar tadi ini.
Sementara Syariah Economic Fair diisi dengan rangkaian pameran produk halal.
Talkshow wirausaha, workshop, fashion industri berbasis syariah hingga berbagai lomba.
Dalam Syariah Fair ini ditampilkan berbagai produk berbasis syariah yang dilengkapi dengan berbagai sharing knowledge.
Terkait upaya meningkatkan sekaligus mempromosikan unit usaha halal di Indonesia.
Sebenarnya acara syariah ini itu sangat sangat bagus ya.
Yang pertama, ini bisa jadi reminder buat kita.
Pertama adalah menerapkan jual beli dalam hal perdagangan.
Bisnis seperti itu kita harus senantiasa menerapkan prinsip syariah.
Keberhasilan Fesyar 2018 ini menjadi langkah sukses menuju gelaran Indonesia Syariah Economic Festival 2018.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.